Jadi sebenarnya Astri itu saudara tiri kamu ya, Lah?
Bisa gak sih gak bahas Astri terus?
Loh, memangnya kenapa?
Kalian gak akur emang?
Sakit. Saya kanan. Bener nggak apa-apa.
Ini perut gue kenapa sih?
Bolak balik kamar mandi 10 kali tetep aja mules.
Kok salah makan apa sih ya?
Pasti makanan gue ditaruh racun di dalamnya.
Pergi lo dari sini.
Gue gak nyangka ya.
Ternyata lo tuh bener-bener mau bunuh gue ya?
Pasti lo naruh racun kan di makanan gua, iya kan?
Nggak mungkin saya meracunin Non.
Mendingan sekarang kamu pergi.
Udah lah, gak usah.
Kenapa baju ibu dikeluar-keluarin?
Tapi Non, mungkin Non itu salah makan.
Kalau lu gak ngeracunin gue.
Gak mungkin gue bolak-balik 10 kali dari kamar mandi.
Non salah makan mungkin.
Gak usah kebanyakan alasan deh.
Mendingan kalian berdua pergi dari sini.
Karena gue gak mau kalian berdua ganggu hidup gue.
Di sini kan ibu nggak punya siapa-siapa.
Ya udah, Bu, Ibu nggak usah nangis lagi ya.
Sekarang kita jalan aja dulu, ntar kalau ibu capek, ibu bilang sama Astri ya.
Pergi ke mana mereka?
Gak tahu, mereka pergi bawa barang-barangnya tuh.
Ke mana mereka perginya ya?
Mereka itu kan di sini nggak punya saudara.
Ya udahlah ya.
Kenapa gak dari dulu aja sih mereka pergi?
Oh, jadi kamu yang usir mereka?
Kok ayah jadi nyalahin aku sih ya?
Ayah nggak tahu sih, kalau ayah lagi narik odong-odong, mereka tuh selalu nyiksa aku ya.

Ngeracunin dia? Ya nggak mungkin lah. Masa ibu
Ibu.
Pasti bapakmu.
Belum makan.

Kok badan ibu panas? Ibu panas banget.
Bu, Ibu belum makan.
Bu ya. Enggak apa-apa. Nanti.
badan dia panas
ibu panas banget badannya ibu
ibu belum makan ibu ya
nanti juga sama
Aduh, gimana?
Makasih ya, Pak. Pak.
makasih pak ya
Jadi sebenarnya Astri itu saudara tiri kamu ya, Lah?
Bisa gak sih gak bahas Astri terus?
Kenapa bisa kamu bilang Astri itu nggak penting?
Kalian gak akur emang?
Dengar-dengar lo berdua mau jalan ya?
Ya Kev, kapan?
Emangnya aku ada janjiin buat jalan bareng sama kamu?
Bukan urusan ayah.
Saya ini orang tua kamu.
Jadi berhak tahu kenapa kamu pulang malam.
Iya, tapi kalau ayah itu ayah yang baik, pasti menuhin semua kebutuhan anaknya.
Kamu pikir selama ini ayah gak pernah penuhin kebutuhan kamu?
Dari kemarin kan aku minta motor ya.
Pokoknya aku gak mau ngomong sama ayah kalau ayah nggak beliin aku motor.
Bu, Bu, Bu, kita pindah yuk, Bu. Bu, ayo, Bu. Bu, ini udah geledek, Bu, ayo.
Aku
Aku

Sampai jumpa.
Sampai jumpa.